Perusahaan yang tak membayarkan upah lembur bagi karyawannya yang masuk saat libur nasional Pilkada serentak 2018 terancam terkena sanksi, mulai dari pidana kurungan hingga denda ratusan juta rupiah.
Kementerian Ketenagakerjaan menyatakan akan menindak tegas perusahaan yang tak membayarkan upah lembur saat libur pilkada.
Pasalnya, Undang-Undang Ketenagakerjaan Nomor 13 Tahun 2003 mewajibkan pengusaha yang mempekerjakan pekerja atau buruh pada hari libur wajib memberikan upah lembur.
Dilansir cnnindonesia.com, perusahaan yang diduga tak membayarkan lembur akan diberi nota pemeriksaan sampai dua kali, lalu akan mengikuti sanksi yang berlaku.
Sanksi tersebut dapat berupa kurungan maksimal 12 bulan atau denda paling banyak 100 juta rupiah.
Sanksi belum termasuk upah yang harus dibayarkan kepada para buruh atau pekerja.